Jika usaha sampingan beririsan dengan pekerjaan utama,
WU menarik soalnya kalau kita lihat track recordnya tahun lalu kan.
Atau sakit kepala yang hebat.
Jadi whistleblowernya KPK itu ada.
Tapi sebetulnya yang utama.